Rela melakukan apa pun untukmu.
Bukan bermaksud mengganggu.
Mas teh menginap di sini saja.
Jangan cemas, ya.
Tumbuh dengan sendirinya.
Tidak ada pemiliknya nih, Mas.
Sepertinya ada yang datang.
Sebaiknya kita memeriksanya.
Aku harus menyalurkan.
Saya.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku

Kasih Raka Maung.
Jangan terlalu banyak bergerak, Nyai.
Kau masih terluka, Nyai.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kita cari tempat yang aman.

Biar paman periksa.
Namun di mana keberadaan Rai? Wah, iya ya. Jangan-jangan.
Sesuatu yang buruk terjadi padanya.
Tapi emas-emas ini sebaiknya kita bicarakan saja di dalam nih, Mas.
Mari, Paman.
Aku tidak ingin mencemaskanmu. Kenapa kau melakukan semua ini untukku? Kenapa kau mengorbankan dirimu hanya untuk menolongku? Aku rela melakukan apa pun untukmu, Raden.
Rela melakukan apa pun untukmu.
Maafkan Nyi Iroh ya, bukan bermaksud mengganggu. Tapi sebaiknya Nimas teh menginap di sini saja.
Belum sembuh dan tidak baik kalau harus pergi sekarang juga.
Aku setuju denganmu, Nyai.
Apa kau setuju menginap di sini?
Ini teh lukanya cukup parah.
Sebaiknya Nimas teh banyak istirahat.
Dan semoga dengan ramuannya Iroh segera cepat pulih ya.
Terima kasih, Nyi Iroh.
Terimalah emas-emas ini, Raden.
Dari mana paman mendapatkan emas-emas ini?
Baru saja Raja Wali Kian Santang datang ke depan goa.
Membawa emas-emas ini, Raden.
Lalu sekarang Adennya ke mana?
Itu dia Nyi Iroh.
Raja Wali hanya datang sendiri tanpa Rai Kian Santang.
Telah terjadi sesuatu pada Raden Kian Santang.
Apalagi kemarin, aku melihat.
Kamu melihat apa tuh ya? Nimas, aku melihat Raden Kian Santang.
Astagfirullahaladzim. Ini
Tidak bisa dibiarkan, aku harus segera mencari.
Apa? Karena Raja Wali.
Tidak. Nimas, Nyi Iroh ikut. Raden.
Terimalah mas-mas ini.
Aku
Kau
Paman. Ya.
Kalau begitu aku mohon pamit. Ya. Hei, hati-hati ya terbangnya, ya.